Kita di segmen terakhir ini, Pilkada 2020 memang tidak hanya sekedar Bobby dan juga Gibran yang menarik perhatian.
Tapi memang itu kasus Belia yang penting untuk kita juga bahas.
Saya mau ke Bung Komarudin untuk kata penutup kita menuju pilkada serentak 2020.
Apa yang paling penting untuk kita highlight dan kita bold bersama?
Yang paling penting mari kita laksanakan pilkada tahun 2020 dengan penuh tanggung jawab sebagai warga negara.
Dan penuh damai untuk kita capai kepala daerah yang baik.
Apa yang paling penting untuk dipelajari dibanding pilkada-pilkada sebelumnya?
Yang harus dipelajari 2020 ya. Ya, kita banyak sekarang calon-calon anak muda dengan juga yang tadi ada masalah apa namanya?
Dinasti, ya harus hindari dinasti lah. Saya termasuk orang yang tidak setuju dengan kata dinasti.
Termasuk anak anaknya presiden jika ingin maju?
Yang itu nanti kamu yang tanya kepada presiden, jangan tanya kepada saya.
Oke, terima
Karena itu soal tadi Anda sampaikan itu soal etika.
Kalau menyangkut etika dan moral itu pertanggungjawaban orang per orang, jangan tanya kepada orang lain.
Ya, Bung Rocky, begitu kan?
Oke, tepuk tangan untuk Bang Komar, Ketua DPP PDI Perjuangan yang bicara cukup.
Lantang hari ini.
Mas Eko terakhir menjawab momentum lah, etika dong, gimana?
Dan pilkada 2020 Anda concernnya kan di Gibran dan Bobi nih sebagai keluarga dekat presiden.
Ya, etika itu kan kembali soal persepsi ya.
Nah, kalau soal formal demokrasinya.
Enggak, maksudnya begini, kita formal demokrasinya itu udah selesai ya.
Karena memang awalnya ada yang mengatur itu.
Tapi kemudian sudah dirubah oleh Mahkamah Konstitusi.
Itu artinya apa? Setiap warga negara boleh atau berhak bisa mencalonkan itu.
Nah, sekarang soal diskors politik dinasti itu.
Tadi saya sudah menjelaskan bahwa dalam politik siapa pun sebetulnya.
Apakah itu anak pejabat, anak presiden dan sebagainya.
Itu yang paling pokok adalah komunikasi dengan masyarakat ya.
Nah, hal yang kedua adalah soal konsentrasi dan pembatasan kekuasaan.
Untuk tidak kemudian melakukan intervensi terhadap proses pemilihan itu.
Seberapa menjamin presiden yang punya kekuasaan?
Punya instrumen kekuasaan yang besar untuk tidak cawe-cawe. Tidak bisa.
Tidak bisa itu diomongkan oleh presiden.
Presiden sudah menyatakan, tetapi kemudian masyarakat juga mengawasi.
Itu yang menurut saya yang paling penting.
Karena dalam politik dinasti itu perspektifnya kan seperti politik keraton.
Bahwa kekuasaan itu diberikan tanpa ada meritokrasi.
Nah, keluarga politik ini juga melakukan meritokrasi loh.
Mereka melakukan kerja kerja politik.
Dan hasilnya ada di rakyat terpilih atau tidak nanti ya Mas Eko.
Bisa tidak terpilih juga presiden.
2020.

Ya, kita mengharapkan satu pilkada yang bebas dan apa namanya adil lah gitu ya.
Jangan lagi ada pengalaman-pengalaman di masa lalu.
Di mana kekuatan-kekuatan apa namanya negara begitu.
Ikut menentukan apa namanya proses-proses pilkada.
Itu kapan tuh, Bang?
Ya banyak lah gitu ya.
Salah satunya kan itu yang kita ingat kemarin itu.
Ya, saya kira semua harus bersikap netral.
Polisi masih netral gitu ya.
Tentu di samping KPU dan semuanya itu.
Kita mau yang baik-baik aja lah.
Ya kan siapa pun yang terpilih kan juga sepanjang memang dia baik dan dipilih oleh rakyat.
Baik-baik aja lah.
Oke, terima kasih Bung Rahlan.
Rocky, 2020 politik demokrasi kita cuaca gelap, mendung, atau masuk musim semi setelah kemarin kata Anda mendung?
Udah pasti Halilintar.
Karena Anda bayangkan pemilu pilkada itu bulan September ya.
September tahun.
Berarti kurangin 6 bulan udah panas itu.
Mulai bulan Maret udah panas pilkada itu.
Bulan Maret itu.
Negara harus mulai bayar utang.
Krisis ekonomi mulai awal Februari itu.
Partai-partai kantongnya kosong semua itu.
Mau rampok APBN terbatas yang ada di DPR tuh.
Jadi kita mesti bayangkan itu.
Bahwa ada keadaan yang bisa memberantakkan ide demokrasi itu lewat pilkada itu tuh.
Kenapa itu potensial terjadi?
Karena tadi saya terangkan bahwa tidak ada kondisi citizenship.
Orang masih tumbuh dalam dendam itu.
Seluruh fasilitas politik masih dikendalikan negara tuh.
Anda bayangkan misalnya pilkada itu bisa seperti kejadian di Munas Golkar.
Nah, bagian itu juga akan masuk ke situ.
Mereka yang dendam pemilu hari ini, pemilu kemarin juga akan memanfaatkan itu.
Radikalisme masih akan dijadikan sebagai wacana.
Jadi saya membayangkan itu kayak di ada namanya Kampung Petir di.
Setiap detik ada petir di situ tuh.
Nah, bahayanya kita tidak punya penangkal petir yang mampu untuk mengatasi 30 ribu megawatt petir pilkada itu.
Jadi Pilkada 2022 itu akan jadi pesta petir.
Oke, terima kasih.
Rocky, kita akan lihat petirnya.
Apakah petirnya seganas dan menghasilkan positif seperti Atta Halilintar atau tidak?
Kita akan lihat tahun 2024.
Terima kasih bapak-bapak atas perbincangannya.
Terima kasih teman-teman mahasiswa atas.
Partisipasinya. Kita sudah sampai di penghujung Kupas Tuntas malam hari ini.
Merawat demokrasi dan menjaga kebebasan harus jadi tarikan napas penting dalam politik Indonesia.
Jangan sampai kebencian ala cebong dan kampret bermetamorfosa jadi makhluk-makhluk lain yang mengerikan dan menggerogoti persaudaraan kita.
Demikian Kupas Tuntas malam hari ini.
Saya Budi Adiputro, sampai jumpa di Kupas Tuntas minggu depan.